Beginilah kondisi kediaman kedua orang tua Esterinda Budis Gayatri.
Di Pedukuhan Giling, warga Kelurahan Tuksono, Kapanewon Sentolo, Kabupaten Kulon Progo, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Esterinda, anak pertama dari dua bersaudara, pasangan Doni Srimartejo dan Fitri.
Saat ini tengah mengikuti pelatihan sebagai anggota Paskibraka Nasional.
Yang akan bertugas pada upacara peringatan HUT ke-76 Republik Indonesia pada 17 Agustus 2021 di Istana Negara, Jakarta.
Keberhasilan Rinda yang lolos seleksi sebagai anggota Paskibraka Nasional tentu membuat kedua orang tua Rinda bangga. Untuk.
Hal ini juga sebagai pembuktian bila anak seorang petugas keamanan di kantor Pos Yogyakarta.
Dan buruh pabrik di Kabupaten Bantul mampu bersaing di tingkat nasional.
Yang pertama itu.
Kalau sebagai orang tua itu bangga. Ya.
Nyangka aja kalau Mbak Rinda itu bisa ke Paskibraka Nasional.
Yang pertamanya hanya ikut seleksi di sekolahan, berlanjut sampai di provinsi, kemudian ke nasional.
Rinda yang duduk di bangku kelas 11 SMAN 1 Sentolo ini memang memiliki segudang prestasi sejak duduk di bangku sekolah dasar.
Selain nilai akademik yang selalu berada di posisi 10 besar,
Rinda juga memiliki sejumlah prestasi dalam cabang olahraga taekwondo.
Menjadi pribadi yang sederhana, disiplin dan mandiri memang telah tertanam pada diri Rinda sejak dulu.
Lantaran kedua orang tuanya sama-sama bekerja sejak pagi hingga sore hari.
Meski telah menjadi anggota Paskibraka Nasional 2020.
Ibunda hanya bisa berpesan dan berharap untuk tetap rendah hati dan membumi.
Serta pencapaiannya tersebut bisa dijadikan sebagai cambuk.
Agar dirinya menjadi lebih baik. Trijoko Purnomo, Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.